Sepedanya ada yang ngambil.
Jangan-jangan yang ngambil yang tadi makan di warung Lilis.
Nyari yang ngambil sepeda otong.
Anterin Otong dulu aja.
Ngejar yang bawa sepeda ya?
Ini lagi ngejar.
Kalau kamu saya seret ke kantor polisi.
Kamu bisa dijeblosin ke penjara.
Saya kasihan sama keluarga kamu.
Sekarang pergi dan jangan sekali-kali jadi maling lagi.
Jadi orang baik.
Itu jauh lebih keren.
Malingnya ketangkep, Bang.
Udah, jangan nangis terus.
Sepedanya udah ketemu tuh.
Tapi masih perih.
Lagian belum kering bener udah naik sepeda.
Jangan ngomel mulu, Mak.
Tambah perih nih.
Ada penumpangnya ya, Bang?
Maaf, udah ada penumpangnya.
Kalau ada penumpangnya, kenapa berhenti?
Kan diberhentiin sama si itu.
Mau dijual berapa? Beda yang mana?
Itu yang diikat di belakang bajai. Bukan punya saya, punya si Otong.
Sepedanya mau dijual? Enggak. Kirain mau dijual. Kenapa? Jatuh dari sepeda, burungnya yang baru disunat berdarah. Cepetan bawa ke dokter, Bu. Ini juga mau dibawa ke dokter. Turun. Bantuin bawa otong. Aduh. Oh, maaf. Aduh. Kenapa? Sarung otong ketarik. Cuma ketarik sarung aja, masa aduh. Sarungnya ketarik.
Burungnya ketekan. Aduh. Nyangkut, Pok? Enggak. Kejedot? Enggak. Kok aduh? Hidung saya hampir
Aja kesambar kaki.
Aduh, Mak. Badan Otong kan ketahan tangan saya, nggak langsung jatuh ke tanah. Masa sakit? Bukan badannya.
Burungnya ketekan.
Tadi kejadian di sini, Pak. Dalam minggu ini, sudah 3 kali terjadi pencurian sepeda hobi.
Pencuri itu sepertinya tahu sepeda seperti itu harganya cukup tinggi dan mudah dijual kembali.
Kalau mau harganya segitu. Gue tunggu tempat biasa ya. Jangan lupa bawa duitnya sekalian.
mak kita susulin yuk
Kamu bisa nyetir bajai?
Pindah ke belakang.
Awas burungnya nyangkut.
Saya mau nitip sepeda.
Bukan petugas penitipan sepeda.
Maksud saya, ini barang curian.
Yang punya cewek cakep, masih muda.
Saya tahu orangnya, tapi nggak kenal.
Itu malingnya, Pak.
Sekalian dibawa aja.
Tapi tambangnya buat ngederek bajai saya kalau kebetulan mogok.
Emang tadi ke mana?
Kayaknya tadi ketinggalan di sono.